Timnas U19 Indonesia akan menghadapi Taiwan pada laga perdana babak penyisihan Grup A Piala AFC U19 malam ini di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta.
Skuad Garuda Nusantara Muda ini ternyata memiliki rekam jejak yang cukup baik di ajang ini.
Timnas U19 pernah keluar menjadi juara dan beberapa kali menjadi finalis.
Tahun ini merupakan ke-17 kalinya Timnas U19 Indonesia ikut serta dalam kejuaraan Piala AFC U19.
Timnas U19 Indonesia pertama kali mengikuti ajang Piala AFC U19 yang dulu bernama AFC Youth Championship pada
Sejak Piala AFC pertama kali digelar, Indonesia sudah tiga kali melaju ke babak final.
Prestasi Timnas U19 Indonesia pertama kali ditorehkan pada 1961 saat menjadi juara bersama Myanmar setelah kedua tim bermain imbang tanpa gol di babak final.
Setahun berselang, Garuda Muda kembali menorehkan prestasi.
Prestasi di ajang Piala AFC U19 dengan meraih peringkat ketiga setelah mengalahkan Malaysia 3.
Indonesia juga tercatat dua kali menjadi tuan rumah di ajang Piala AFC U19, yaitu pada 1990 dan 19.
Namun pada dua kesempatan tersebut, Timnas U19 Indonesia terhenti di babak penyisihan grup.
Kamis malam, Timnas U19 Indonesia akan berlaga melawan Timnas U19 Taiwan.
Sejak 1961, Timnas Indonesia U19 hanya dua kali bertemu Taiwan U19 pada 1970 dan 1971 di babak penyisihan grup.
Sejarah mencatat timnas Taiwan U19 belum pernah menang melawan Garuda Nusantara.
Langsung saja kita ke GBK Jakarta, sudah ada koresponden CNN Indonesia dan Mahardika Utama di sana.
Mardika, selamat malam.
Mahardika, bagaimana situasi di sana? Persiapannya seperti apa dari timnas U19 ini? Anda melihat kans kita seperti apa malam ini?
Selamat malam, Puspa, kurang dari 30 menit lagi kick off babak pertama antara Indonesia melawan China Taipei di Stadion Utama Gelora Bung Karno Jakarta ini akan dimulai.
Dan saat ini suasana di Stadion Utama Gelora Bung Karno sudah mulai ramai.
Banyak sekali penonton yang sudah mulai masuk ke
Tribunnya masing-masing sesuai dengan tiket yang mereka beli, mulai dari Rp50.000 sampai Rp500.
Kalau Anda bertanya tentang bagaimana kans Indonesia, di atas kertas Indonesia memang diunggulkan pada pertandingan perdana Piala Asia antara Indonesia melawan China Taipei ini.
Karena beberapa faktor. Yang pertama adalah faktor Indonesia sebagai tuan rumah.
Tentunya ini akan menjadi keuntungan tersendiri yang mana ada pemain ke-12 itu supporter tim nasional Indonesia akan terus memberikan chance-chance-nya, akan terus menyanyikan, akan terus memberikan supportnya untuk tim nasional Indonesia selama 90 menit di lapangan nanti yang akan dimulai pada pukul 7 malam.
Dan faktor yang kedua, memang secara skuad Indonesia melakukan persiapan yang cukup matang dan juga cukup panjang dengan melakukan uji coba pertandingan yang menghadapi lawan-lawan yang cukup berat.
Seperti melawan China, Arab Saudi, dan juga terakhir melawan Jordania.
Dari tiga kali uji coba tersebut, Indonesia menuai dua kali kekalahan.
Melawan Cina dengan skor 0-3 dan melawan Arab Saudi 1-2.
Dan di pertandingan terakhir melawan Yordania, Indonesia menang.
Dengan skor yang cukup meyakinkan.
Atau dengan skor 3.
Ada grafik performa yang cukup meningkat dari tiga pertandingan tersebut.
Meskipun dua kali kalah melawan Cina dan juga melawan Arab Saudi.
Tetapi ada peningkatan penampilan yang tampak sangat signifikan di semua lini.
Baik di lini belakang, di lini tengah ataupun juga di lini depan.
Tetapi Indonesia memang masih punya permasalahan terkait dengan ketajaman dua striker yang dimiliki.
Yaitu Hanis Sagara dan juga Rafli Mursalim.
Kalau kita melihat dari daftar susunan pemain.
Yang diturunkan malam hari ini.
Egy Maulana Fikri yang bermain di Lechia Gdansk, Polandia.
Akan diturunkan sejak menit pertama.
Walaupun di pertandingan uji coba terakhir.
Egy menyatakan bahwa dirinya hanya sanggup bermain pada saat itu.
Selama 60 menit karena masih merasakan jet lag setelah perjalanan cukup panjang.
Dan juga perbedaan cuaca di Polandia dengan di Indonesia.
Dan selain itu juga faktor yang berikutnya yang mengakibatkan kenapa Indonesia diunggulkan.
Daripada lawannya yaitu China Taipei karena.
China Taipei membawa skuad yang tidak cukup persiapan matang.
Begitu untuk Piala Asia setelah mereka absen 44 tahun.
Karena faktor internal federasi mereka yang tengah melakukan pemilihan di sana.
Dan juga belum adanya laga-laga uji coba yang mereka lakoni dalam beberapa bulan.
Atau beberapa dalam satu tahun terakhir maksud saya.
Dan ini mengakibatkan Indonesia memiliki peluang terbuka.
Untuk meraih 3 poin pertama pada laga malam hari ini.
Karena laga-laga berikutnya atau dua laga berikutnya.
Itu lebih berat.
Yaitu melawan Qatar dan juga Uni Emirat Arab yang semuanya.
Akan dijalani di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Oke, Dika terdengar begitu optimis.
Harusnya ini beriringan begitu dengan antusiasme penonton.
Tapi tadi ada informasi bahwa tiket offline pertandingan cukup sepi.
Anda melihatnya saat ini seperti apa?
Ya, memang sejak beberapa hari yang lalu PSSI merilis penjualan tiket itu lebih banyak dijual.
Sehingga mungkin banyak dari para penonton yang datang.
Atau yang datang ke Stadion Utama Gelora Bung Karno ini.
Berbekal tiket yang sudah mereka beli via online.
Dan tampak di sini saya melihat jumlah penonton sudah semakin banyak.
Meskipun saya belum mengetahui jumlah pasti penonton yang hadir pada malam hari ini.
Tetapi kalau lihat perkembangannya sejak siang hari tadi,
Ke sore hari dan saat ini sekitar 30 menit sebelum pertandingan.
Sudah tampak cukup banyak para penonton yang menggunakan jersey.
Berwarna merah kebanggaan Indonesia tentunya.
Dan kita berharap antusiasme penonton ini akan berbanding lurus dengan prestasi yang akan ditorehkan.
Oleh Garuda Nusantara atau tim nasional U19 pada malam hari ini.
Baik, terima kasih banyak koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama.
Semoga nanti informasi yang selanjutnya akan Anda berikan informasi baik untuk kita ya.